Kembali di segmen ekonomi dan bisnis CNN Indonesia Newsroom.
Kereta bandara yang dikelola oleh PT Railing, perusahaan joint venture dari dua perusahaan BUMN.
Yakni PT Kereta Api Indonesia dan PT Angkasa Pura II.
Menambah rute perjalanan kereta dari Bandara Soekarno-Hatta menuju Stasiun Manggarai, Jakarta Selatan.
Pihak PT Railing juga akan memberikan promo bagi penumpang di hari pertama beroperasinya Stasiun Manggarai.
Berikut laporan koresponden CNN Indonesia, Albi Pratama.
Railink yang merupakan anak perusahaan dari joint venture dua perusahaan BUMN, yaitu PT KAI dan juga PT Angkasa Pura II, akan melakukan penambahan rute baru untuk kereta api bandara. Dari yang semula dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta hanya sampai ke Stasiun Benny City, Sudirman Baru, Jakarta Pusat, kini dilanjutkan menuju ke Stasiun Kereta Api Bandara Manggarai, Jakarta Selatan, di mana nantinya besok atau pada tanggal 5
Pihak dari Kementerian Perhubungan Budi Karya Sumadi beserta staf dari Kementerian Perhubungan.
Akan melakukan peresmian dari stasiun kereta api Bandara Manggarai ini.
Agar masyarakat yang biasanya menggunakan moda transportasi.
Menggunakan kendaraan roda 4 melalui tol dalam kota.
Ataupun tol lingkar luar menuju ke Bandara Soekarno-Hatta dan terjebak kemacetan.
Punya solusi baru dengan menggunakan kereta api bandara ini sendiri.
Di mana waktu tempuh yang bisa digunakan.
Ataupun dilalui oleh masyarakat ketika menggunakan kereta api bandara.
Adalah sekitar 57 menit sampai dengan 60 menit.
Nah, tetapi memang untuk dapat menikmati kenyamanan dari stasiun ini,
Pihak dari Kementerian Perhubungan yang dibantu oleh sejumlah stakeholdernya.
Baik itu dari Adikarya, dari PT Kereta Api dan juga Angkasa Pura.
Masih terus bahu-membahu untuk melakukan penertiban sejumlah bangunan.
Yang memang saat ini masih dilakukan.
Karena memang proses jual beli lahan kepada masyarakat masih terus berlangsung.
Sehingga saat ini masih ada alat berat yang memang melakukan proses penertiban.
Dan juga pembongkaran bangunan.
Agar akses masuk yang saat ini hanya sekitar 5 sampai dengan 6 meter.
Yang sangat terbatas ketika ada dua kendaraan roda 4 saling bertemu.
Maka nantinya bisa dimungkinkan untuk bisa dilalui oleh dua kendaraan.
Dan mendapatkan parkir yang lebih luas lagi.
Karena memang sampai saat ini parkiran sendiri masih sangat terbatas.
Dan selama proses ini masih berlangsung,
Pihak dari Kementerian Perhubungan pun akan mulai melakukan pengoperasiannya besok.
Nah, saya akan gambarkan bagaimana gambaran dari stasiun bandara sendiri.
Kalau misalnya bisa dilihat di sebelah sana.
Itu ada sebuah bangunan yang merupakan lantai atas dari stasiun ini sendiri.
Karena memang konsep dari stasiun ini ataupun jalur kereta api bandara ini adalah double double track.
Di mana ada dua jalur di bagian bawah untuk kereta bandara sendiri khusus.
Dan untuk di atasnya adalah untuk kereta komuter lain ataupun kereta perjalanan jarak jauh.
Seperti itu sehingga tidak akan saling mengganggu antar kereta api.
Dan memang dengan adanya stasiun kereta api Bandara Manggarai ini,
Tentu akan memudahkan masyarakat yang memang tinggal.
Di Bogor ataupun di Bekasi.
Untuk melakukan perjalanan mereka menuju ke Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Yang biasanya menggunakan mobil dan membutuhkan waktu yang cukup lama.
Mereka hanya tinggal menaiki komuter lain dari daerah masing-masing.
Baik itu dari Bekasi, dari arah timur, ataupun dari arah selatan dari Bogor.
Turun di stasiun kereta api Manggarai dan langsung mereka bisa transit ke stasiun kereta api Bandara Manggarai ini sendiri.
Dengan biaya yang gratis.
Nah, saya akan tunjukkan mumpung bisa masuk.
Ini adalah gambaran saat ini stasiun kereta api Manggarai sendiri.
Kalau misalnya bisa dilihat sini sudah dilengkapi oleh jalur khusus kaum disabel ataupun disabilitas.
Yang langsung mengarahkan menuju ke arah lift dengan kontur jalan yang cukup landai.
Sehingga mudah bagi teman-teman penyandang disabilitas untuk menuju ke sana.
Tanpa harus menggunakan eskalator dan tinggal langsung menuju ke arah lift sendiri.
Di sini juga sudah dilengkapi pendingin ruangan dan juga ada toilet bagi kaum difabel.
Yang bisa digunakan oleh para penyandang disabilitas tersebut.
Nah, dalam satu rangkaian kereta bandara sendiri terdiri dari 6 gerbong.
Di mana untuk satu rangkaian bisa ditempati sekitar

Dan dalam satu hari ada sekitar 70 sampai dengan 124 perjalanan kereta api bandara.
Dari dan ke menuju Bandara Internasional Soekarno-Hatta dengan melewati setidaknya ada 5 stasiun.
Yang pertama adalah Stasiun Manggarai, lalu ada Stasiun Duri, ada Stasiun Batu Ceper,
Stasiun BNI City dan juga Stasiun Bandara Internasional Soekarno-Hatta sendiri.
Nah, ada promo yang memang diberikan kepada masyarakat yang akan menggunakan kereta api bandara.
Di awal-awal mereka melakukan perjalanan karena memang baru tanggal 5 Oktober diresmikan.
Bagi 100 orang pertama yang melakukan registrasi di website dari PT Railink sendiri akan mendapatkan jatah 100 kursi gratis.
Tapi memang jumlahnya sangat terbatas sehingga siapa cepat dia dapat.
Tapi bagi masyarakat yang memang kehabisan tiket promo tersebut, masih ada promo yang diberikan.
Yaitu sampai dengan akhir tahun 2019 ini, khususnya sampai bulan Desember.
Ada potongan tiket di mana untuk kereta railing sendiri seharusnya memiliki harga sekitar Rp100.000.
Tetapi karena memang masih ada promo, maka ada potongan untuk weekdays yaitu sekitar Rp30.000.
Sedangkan untuk weekend Rp40.000.
Sehingga masyarakat ini bisa terbantu dengan adanya stasiun Manggarai untuk kereta api bandara.
Sehingga tidak perlu repot-repot mengendarai kendaraan ataupun menggunakan tol dalam kota.
Yang saat ini memang tidak bisa ditebak kondisi kemacetannya.
Albi Pratama, Fadli Julian, Siva Maulida, Jakarta.